Mantan pemain Bhayangkara FC, Otavio Dutra, resmi bergabung dengan Persebaya Surabaya dalam kompetisi Liga 1.
Meski banyak mendapat penolakan, Dutra bertekad membawa Bajul Ijo juara.
Sementara jelang Piala Presiden, manajemen Persebaya meluncurkan jersey baru.
Setelah resmi dikontrak selama satu musim oleh Persebaya Surabaya.
Mantan pemain Bhayangkara FC Octavio Dutra mulai melakukan latihan perdana di lapangan Polda Jatim bersama belasan pemain Bajul Ijo lainnya.
Pemain asal Brazil ini direkrut oleh manajemen bergabung bersama sejumlah pemain asal Persipura.
Meski sempat mendapatkan penolakan dari supporter Persebaya, Dutra menyatakan siap membesarkan Persebaya di kompetisi Liga 1 mendatang.
Baginya, kembali bergabung dengan Bajul Ijo adalah suatu dambaan karena Persebaya sudah menjadi keluarga baginya.
Saya ucapkan terima kasih kepada Coach Alfredo atas percaya sama saya, kepada Persebaya, kepada seluruh bonek.
Sementara jelang Piala Presiden, manajemen Persebaya Surabaya meluncurkan jersey pada musim baru.
Peluncuran jersey ini sekaligus membuka gerai official merchandise yang berada di kawasan Babadan Wiyung, Surabaya.
Dengan model Octavianus Fernandi Miswar Saputra dan Rachmat Irianto, jersey terlihat lebih mentereng yang didesain dari model era Perserikatan dan Persebaya di tahun 2007.
Jersey yang didominasi dari warna hijau serta tambahan aksen putih ini dijual seharga
Rp150.000 per buahnya. Jadi nggak perlu jauh-jauh di Manyar. Jadi insya Allah mudah-mudahan semakin maju dan semakin banyak lagi, semakin banyak lagi. Selain
Mendekatkan diri pada supporter, peluncuran jersey ini juga menambah pemasukan dana bagi pihak manajemen. Triburoto Purnawanto, Surabaya.